Sementara itu, Aliansi Jurnalis Independen Jakarta mengecam keras aksi intimidasi dan kekerasan terhadap dua jurnalis yang dilakukan massa saat penyerangan Mapolsek Ciracas, Jakarta Timur Selasa lalu.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Ketua AJI Jakarta Asnil Bambani Amri mengatakan intimidasi dan kekerasan tersebut bertentangan dengan Undang-Undang Pers Nomor 40 Tahun 1999 dan dapat mengancam kebebasan pers.
Berdasarkan informasi yang dihimpun Aji Jakarta, dua orang jurnalis berinisial ER dan RF mengaku mendapat intimidasi dari kelompok massa yang menyerang Mapolsek Ciracas.
Bahkan keduanya tidak berani mengaku berprofesi sebagai jurnalis saat ditanya oleh kelompok massa tersebut.
Selain itu, ER juga mengalami kerugian materi karena tasnya yang berisi laptop ikut dibakar massa.
Untuk mencegah kejadian yang sama berulang, Aji Jakarta mendesak pihak kepolisian untuk mengusut tuntas.
Kasus kekerasan terhadap kedua wartawan tersebut.